Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua.
Yang sama-sama kita cintai, hormati, dan muliakan.
Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Berikan tepuk tangan yang sekeras-kerasnya kepada Bapak Presiden kita.
Terima kasih Bapak, selamat datang di Banyuwangi.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Hadir bersama kita Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Bapak Basuki Hadimuljono.
Juga Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Bapak Abdullah Azwar Anas.
PJ Gubernur Jawa Timur, Bapak Adi Karyono.
Beserta seluruh jajaran Forkopimda.
Bupati Banyuwangi, Ibu Ipuk Fiestiandani.
Beserta seluruh jajaran Forkopimda.
Serta seluruh undangan dan hadirin penerima sertifikat yang berbahagia.
Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena kita semua diberikan kesehatan dan kebersamaan.
Dalam acara yang insya Allah membawa keberkahan.
Untuk kita semua.
Atas nama Kementerian Agraria dan Tata Ruang.
Kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Yang telah berkenan untuk menyerahkan sertifikat tanah secara langsung.
Hasil program redistribusi tanah di Provinsi Jawa Timur.
Kami semua sangat senang dan berbahagia.
Atas kehadiran Bapak Presiden.
Selain karena nilai manfaat sertifikat ini,
Kehadiran Bapak juga sangat dinantikan masyarakat.
Di berbagai daerah yang kami kunjungi.
Ketika mendapatkan kabar bahwa
Bapak Presiden berkenan ke Banyuwangi.
Dalam rangka menyerahkan sertifikat tanah untuk rakyat.
Kami sedang berada di Sulawesi.
Kami mengungkap kejahatan pertanahan.
Yang dilakukan oleh mafia tanah.
Kami menyerahkan sertifikat tanah wakaf.
Untuk beberapa rumah ibadah.
Sedangkan di Palu, Sulawesi Tengah,
Kami menyerahkan sertifikat rakyat.
Setelah 5 tahun mereka berada di hunian sementara.
Pasca bencana likuifaksi 2018 yang lalu.
Tentu setelah menjalankan tugas tersebut,
Untuk mempersiapkan acara ini bersama Bapak Presiden.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih.
Meluangkan waktunya untuk datang ke Banyuwangi.
Sebanyak 10.323 sertifikat.
Sebanyak 8.633 KK.
Sebagai perwakilan telah hadir di hadapan Bapak Presiden.
Penerima sertifikat redistribusi tanah.
Mereka berasal dari 17 desa.
Merupakan sertifikat tanah elektronik.
Alhamdulillah setelah 85 tahun.
Telah dilepaskan oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Melalui penerbitan SK biru.
Agar tanah yang dikelola masyarakat.
Mengsertifikatkan tanah masyarakat tersebut.
Melalui program redistribusi tanah.
Bapak Presiden yang kami hormati.
Tiga tugas yang Bapak Presiden berikan kepada kami.
Saat melantik sebagai Menteri ATR BPN.
Pada tanggal 21 Februari 2024 yang lalu.
Pertama, terkait implementasi sertifikat tanah elektronik secara masif.
Kami terus galakkan setiap hari.
Telah terbit 38.194 sertifikat tanah elektronik.
Dan 39.648 buku tanah elektronik.
Capaian tersebut akan terus kami akselerasi.
Yang ditunjang oleh kabupaten kota lengkap.
Untuk mengimplementasikan penerbitan dokumen elektronik.
Kami menargetkan 104 kabupaten kota lengkap se-Indonesia.
Yang kedua, terkait pemberian hak atas tanah.
Dalam mendukung pelaksanaan carbon trading.
Saat ini sedang berproses revisi.
Terhadap Peraturan Pemerintah Nomor 18 Tahun 2020.
Di mana terdapat 10 poin perubahan.
Salah satunya untuk mengakomodir.
Pengaturan terkait penertiban hak bagi lahan.
Saat ini, progres revisi PP tersebut.
Dan sedang dalam tahap konsultasi publik.
Diharapkan pada akhir bulan Mei 2025.
Sudah dapat dilakukan penetapan oleh Bapak Presiden.
Ditargetkan 120 juta bidang tanah terdaftar.
Saat ini Kementerian ATR BPN.
Sebanyak 112 juta bidang tanah atau sekitar 90.
Dari 112 juta bidang tanah itu,
Akan kami akselerasi realisasinya.
Pensertifikatan tanah oleh Bapak Presiden.
Khusus untuk penambahan nilai ekonomi.
Mencapai 120,8 triliun rupiah.
Gebuk, gebuk, gebuk mafia tanah.
Potensi kerugian keuangan negara.
Ialah 13, triliun rupiah.
Dan harus kita terus lanjutkan.
Untuk turut menghadirkan iklim investasi.
Melalui kepastian hukum hak atas tanah.
Baik dari dalam maupun luar negeri.
Akhirnya, kami senantiasa memohon.
Sekaligus meningkatkan kesejahteraan rakyat.
Melalui kebijakan reforma agraria.
Khususnya melalui program redistribusi tanah.
Bersama seluruh elemen pemerintahan.
Tanah untuk semua.
Untuk dapat menyerahkan sertifikat tanah elektronik.